Tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf menyebut capres petahana Jokowi.
Akan lebih banyak membeberkan data hasil pencapaian pemerintahannya.
Di bidang energi, pangan dan infrastruktur pada debat kedua.
Wakil Ketua TKN Jokowi Ma'ruf, Arsul Sani mengakui.
Jokowi dibantu sejumlah tim ahli yang berasal dari beragam latar belakang.
Di bidang pangan, energi, lingkungan, dan infrastruktur.
Menurut TKN, akan ada perubahan gaya dari Jokowi.
Sehingga performa debat tidak monoton.
Selain itu, menjelang debat minggu esok,
Jokowi akan melakukan simulasi yang memfokuskan materi debat.